Masyarakat Desa Nglegok, Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Selasa pagi digegerkan penemuan jenazah seorang warganya di areal persawahan.
Korban yang bernama Ponirin ditemukan warga tergeletak.
Sementara ular masih berada di samping jenazah korban.
Korban yang merupakan pencari katak dan ular ini diduga diserang.
Dan dililit ular piton buruannya.
Jenazah kemudian dibawa ke rumah sakit untuk dilakukan visum.
Polsek Nglegok langsung mengamankan ular piton tersebut.
Dan setelah dicek, setelah diidentifikasi, itu benar bahwa gigitan atau lilitan.
Yang masih nampak yaitu di sekitaran dada dan ada gigitan yang ada di sekitaran dada sebelah kanan.
Seekor buaya ditangkap warga di saluran irigasi Desa Gatung,
Kecamatan Luyo, Polewali Mandar, Selasa siang.
Agar tidak membahayakan, mulut serta keempat kaki buaya diikat menggunakan tali.
Lalu dimasukkan ke dalam sarung kemudian dievakuasi ke permukiman.
Namun cekcok antar warga terjadi saat niat sekelompok warga untuk melepas buaya tersebut.
Di sungai dekat permukiman ditolak warga lain yang merasa khawatir.
Setelah terjadi kesepakatan, akhirnya buaya kembali dilepas di lokasi awal ditemukan.
Bagaimana, Pak, sampai ditangkap itu buayanya? Pakai.
Pakai tali tadi, pakai tangkap. Pakai tali ya.
Memang sudah sering kelihatan ini buaya?
Barusan ini, Pak.
Selaku warga, Pak, khawatir tidak dengan adanya?
Khawatir kalau ditangkap ya, kalau saya mau jangan ditangkap karena barusan ini anu atau anu. Tapi.
Warga berharap dinas terkait segera turun tangan untuk mengevakuasi buaya agar tidak meresahkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.